Sementara itu, keluarga dari David beserta tim dokter Rumah Sakit Mayapada melakukan konferensi pers terkait perkembangan kesehatan David.
Perwakilan tim dokter menyebut bahwa kesadaran David mengalami perbaikan setelah dirawat selama 5 hari.
Kesadarannya itu ada perbaikan.
Saya mengatakan, saya sebut aja ini sesuatu yang sangat umum. Ya.
Pada saat dia masuk itu GCS-nya, Glasgow Coma Scale itu sekitar 4.
Orang seperti kayak kita itu kan nilainya 15.
dan sekarang ini sudah mencapai delapan sembilan
8 sampai 9. Terus itu perkembangan yang sangat signifikan.
Dan ini terjadi dalam waktu 4 sampai 5 hari.
Tapi ya tetap tindakan optimal.
Dan kita pantau bagaimana kondisi terkini David.
Sudah ada saat ini rekan kami koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung.
Bisa Anda jelaskan kalau tadi dikatakan bahwa kondisi David sudah semakin membaik.
Apakah informasi yang beredar terkait bahwa David
Rencananya akan dibawa ke luar negeri untuk melakukan perawatan dan segala macam.
Apakah ini akan tetap dilakukan atau justru akan tetap dirawat di Indonesia?
Ya, Iqbal, sejauh ini karena tadi kami sudah mendengar secara langsung pernyataan resmi.
Dari pihak Rumah Sakit Mayapada dan juga pihak keluarga yang diwakili oleh Paman David Rustam Hatala.
Kami belum mendengar informasi mengenai rencana pemindahan David keluar dari rumah sakit.
Mayapada bahkan ke luar negeri.
Karena memang sejauh ini dari pihak dokter yang mewakili tim dokter yang bekerja di ruang ICU.
Untuk merawat David selama beberapa hari semenjak dipindahkan ke Rumah Sakit Mayapada.
Menyebut saat ini kondisi David memang sudah jauh lebih membaik.
Walaupun masih belum sadarkan diri atau koma.
Dan memang sejauh ini dari tim dokter yang diwakili oleh Dr. Frans Pangalila.
Dan juga Dr. Gibran Aditya Rawibawa menyebut.

David sendiri memang saat ini sudah bisa bernafas tanpa bantuan alat.
Dengan kondisi yang jauh lebih membaik meskipun sekali lagi saya ulangi belum sadarkan diri.
Dan dari pihak keluarga sendiri tadi memang tidak memberikan pernyataan secara resmi.
Atau mengeluarkan pernyataan yang menyatakan ada rencana pemindahan David.
Keluar dari Rumah Sakit Mayapada saat ini karena memang.
Concern utama dari pihak keluarga dan juga tim dokter yang merawat David.
Di ruang ICU.
Adalah untuk kesadaran David serta upaya pemulihan yang terbaik dari kondisi David.
Yang saat ini memang sudah dikatakan lebih membaik dibandingkan 4 hingga 5 hari yang lalu.
Dan dari pihak keluarga justru menegaskan bahwa selain menanti kesembuhan atau perbaikan kondisi David.
Menjadi lebih baik lagi, pihak keluarga tetap akan melanjutkan upaya hukum.
Terkait kasus penganiayaan yang menimpa David Ozora.
Dan sejauh ini memang dari pihak keluarga menyerahkan sepenuhnya upaya hukum terkait kasus ini.
Kepada pihak LBH Ansor, di mana sedikitnya 17 pengacara akan mewakili langsung.
Keluarga David untuk proses hukum mengenai kasus yang saat ini tengah bergulir.
Dan masih dalam proses penyidikan.
Sufi, terima kasih laporannya.
Itu tadi Sufiani Tanjung, koresponden CNN Indonesia yang langsung.
Dari Rumah Sakit Mayapada, Jakarta.